Tapi bisa saja lebih daripada itu kalau ya, kalau bahasa kiainya itu kalau ada lil hajah, ada keperluan.
Yang pasti ya tentu harus diisi oleh profesional.
Cuman profesional itu bisa dia merepresentasikan partai-partai politik, bisa juga yang lainnya.
Nanti tergantung nanti tentu negosiasi-negosiasinya.
Tapi profesionalnya ya, profesional politisi atau profesional yang.
Non politisi, apa dari ormas, apa dari profesional murni gitu.
Saya kira itu tentu sebab dalam menjalankan tugas menteri-menteri itu harus profesional.
Dan jumlahnya memang kalau sekarang ini kan 34, itu cukup ideal.
Dalam rangka kita kajian waktu itu sudah cukup.
Tapi bisa saja lebih daripada itu kalau ya, kalau bahasa kiainya itu kalau ada lil hajah, ada keperluan.
Mungkin bisa lebih dari itu, saya kira. Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.